Kena serangan jantung, nyut-nyudan, ngalempreh. Eh, Pak Rete tengah lempre ah. Itu kasihan. Ya kalau gitu Bang Idun harus tanggung jawab. Aduh, Bang Idun sekarang ini salahin. Saya berani.
Sumpah, bapak saya nggak tahu apa-apa tentang tuyul yang beredar di kampung ini. Saya dan keluarga pun yakin kalau
Bapak saya itu tidak terlibat. Terus anak kecil rumah Mang Dulo itu siapa? Itu.
Ayo, sekarang kita fokus sukses lagi yuk. Ayo, ayo, ayo. Tanggung dulu. Aduh, Pak, Bapak, Bapak, Pak, Ibu, Ibu, tolong dong jangan. Ayo, ayo, ayo. Tolong jangan, Pak. Bapak, tolong, Pak. Tenang, tenang, tenang. Nang te, nang te.
Tenang gimana, Pak RT? Kalau kita tenang terus nggak bakal ada solusinya. Benar.
Juga sih gak ngasih solusi.
Bari mikir itu bari mikir.
Ano.
Para warga tenang.
Jangan emosi dulu.
Anak ini kan yang kalian tuduh tuyul gimbal?
Anak ini adalah anak jalanan yang saya selamatkan.
Kenapa Mang Dulo sama Mang Idun rahasiain segala?
Karena saya takut geng jalanan ini mencari anak ini.
Jadi yang selama ini kalian lihat di rumah saya adalah anak ini.
Bukan tuyul gimbal.
Oh, jadi maksudnya teh ngelindungin Pak Rete.
Bapak-bapak dan ibu-ibu.
Pak Dulo ini tadi benar terkena serangan jantung.
Bersyukur masih bisa selamat.
Akhirnya beliau sadar.
Dan bisa ke sini.
Untuk memperjelas permasalahannya.
Ayo, kita ngumpet.
tuyul gimbalnya ada di sini

Juga sih nggak ngasih solusi. Ini bari mikir, itu bari mikir. Nah, itu dia tuh. Tuh. Para warga tenang. Saya mohon tenang.
Ini kan yang kalian tuduh tuyul gimbal? Anak ini adalah
Anak jalanan yang saya selamatkan. Kenapa Mang Dulo sama Mang Idun rahasiain segala? Saya.
Takut geng jalanan ini.
Anak ini. Jadi yang selama ini kalian lihat di
Saya adalah anak ini, bukan tuyul gimbal. Oh, jadi maksudnya teh ngelindungin.
Pak Rete. Bapak-bapak dan ibu-ibu, Pak Dulo ini tadi benar terkena.
Sadar dan bisa ke sini untuk memperjelas permasalahannya. Tuh kan? Kena serangan jantung, Bu. Kita salah sangka dong. Iya. Tuh gimbalnya ada di sini.
Gimana kita tangkap, kita.